Aturannya belum ada aturannya, jadi kita atur, kita tata.
Masalah besar di Tiongkok ini karena.
Jadi arus laut itu kan ada arus gitu ya.